Debat kita lanjutkan. Berarti dibuka dengan performance dari paslon 3, berarti segmen ini adalah miliknya paslon nomor urut 3.
Kami persilahkan pasangan nomor 3 untuk maju ke tempat yang sudah disediakan.
Dan pasangan nomor 4 untuk kembali ada di posisi untuk bertanya kepada pasangan nomor.
Tiga, untuk berinteraksi lebih tepatnya.
Kami ingatkan sekali lagi, waktu Anda untuk berinteraksi adalah 4 menit.
Saya persilakan paslon 4 untuk bertanya terlebih dahulu untuk membuka debat. Silakan.
Ya, dari beberapa perdebatan kita hadiri, perdebatan kali ini yang terpanas menurut saya.
Karena banyak yang berkipas-kipas saya lihat.
Ya, jadi karena itulah kita ngomong energi.
Tadi saya tertarik dengan masalah energi tadi.
Sebetulnya berapa banyak sumber energi?
Di Jawa Barat.
Kalau kita bicara bagaimana mengenal sumber daya alam di Jawa Barat.
Dan bagaimana mengembangkan yang untuk memanfaatnya kesejahteraan masyarakat itu sendiri.
Ya, mungkin ini terasa panas dan semakin hangat.
Karena hari ini wakil gubernurnya Pak Deddy Mizwar.
Subsidinya mungkin kurang, Bang.
Insya Allah nanti kalau saya yang menjadi wakil gubernur, mudah-mudahan.
Saya obsesi untuk menjadikan perguruan-perguruan tinggi.
Di Jawa Barat.
Insya Allah menjadi perguruan yang leading dan terkenal.
Tuh kan, makanya kan yang ditanya apa dijawab apa.
Pak Deddy, kalau masalah
Baik. Lanjut, lanjut.
Masalah listrik di Jawa Barat sampai sekarang kapasitas kita baru.

Tetapi ini pada dasarnya di Jawa Barat ini.
Listrik sudah cukup.
Tetapi dengan rencana pembangunan ke depan.
Terutama dengan rencana pemerintah pusat.
Akan membangun kawasan industri, 10 kawasan industri baru di Jawa Barat Utara.
Maka ini harus ada percepatan pembangunan listrik.
Sehingga harus ada konsep.
Bagaimana membuat ketercukupan listrik Jawa Barat sampai tahun
tadi kang deddy mulyadi mengatakan
Tadi Kang Deddy Mulyadi mengatakan.
Tentang siapa sih yang mau listrik di Indonesia atau di Jawa Barat.
Bisa nggak kita ngecer jualan ke rakyat?
Masalahnya ini aturan mainnya bahwa listrik itu diatur oleh PLN, Pak.
Kalau provinsi atau gubernur bisa diberikan otoritas untuk mengelola listriknya sendiri.
Saya kira insya Allah kita akan lebih terang benderang.
Saya kira itu yang kita lihat dari situ.
Dan banyak juga sumber-sumber alam atau sumber-sumber energi yang lainnya yang bisa ditingkatkan di Jawa Barat ini.
Baik, kalau bicara subsidi itu kewenangannya gubernur, Pak.
Wakil itu kurang begitu punya kewenangan dan gubernurnya gubernur bapak, Pak.
Dan kemudian kalau bicara persoalan listrik kan itu bisa diatur oleh peraturan presiden.
Tugas kita nanti pemerintah provinsi adalah bernegosiasi terhadap pemerintah pusat.
Di mana pemerintah provinsi dan kabupaten bisa melakukan pengelolaan listrik sendiri.
Berdasarkan energi yang dimilikinya dan untuk kepentingan lokal community-nya.
Sehingga rakyat industri di Jawa Barat bisa mendapat akses listrik yang murah.
Bahkan setengah harga dari harga PLN.
Kalau sudah bisa mendapat akses listrik yang murah, maka produktivitasnya akan tinggi.
Karena efisiensi dari pengelolaan industrinya sangat rendah.
Dan industri rumah tangga terutama masyarakat miskin bisa bebas untuk tidak membayar listrik.
Itu konsep yang saya miliki.
Baik, boleh ditanggapi?
Pertanyaannya bagaimana Pak Saihu bisa jadi wakil gubernur? Kalau saya jadi gubernur ya kan nggak mungkin, Pak.
Makanya Pak Saihu jadi wakil gubernur saya.
Oh, siap, siap, siap.
Jadi kita lebih enak kolaborasinya. Ya.
Jadi kalau masalah listrik, saya kira pengalaman saya di Beijing sama di Jepang.
Itu memang ada suatu inovasi-inovasi baru.
Di Cina misalnya, itu listrik dari tenaga angin.
Sekarang luar biasa.
Tetapi memang plane-nya atau Tenaga bayu sama angin sama aja ya. Tenaga bayu. Tenaga Bayu, ya. Baik.
Tetapi masalah-masalah yang begitu harus banyak inovasi.
Sehingga kita harus banyak kerjasama dengan yang menguasai teknologi.
Sesi debat sudah habis.
Paslon nomor 3 tetap di posisi.
Terima kasih paslon nomor urut 4.
Selanjutnya paslon nomor urut 1 dipersilakan untuk mengambil posisi.
Setiap sesi berlangsung 4 menit.
Di sesi ini saya persilakan ke paslon nomor 1 untuk bertanya ke paslon 3 untuk memulai debat.
Ya, yang saya hormati Pak Sudrajat, Pak Syaikhu, sama-sama berjuang membangun Jawa Barat.
Seperti kita tahu, masalah pertanian bukan hanya urusan produksi, ya.
Tapi justru urusan cara berdagangnya yang membuat mereka tidak sejahtera.
pertanyaannya bagaimana cara berdagangnya
pertanyaannya bagaimana cara berdagangnya
pertanyaannya bagaimana cara berdagangnya
pertanyaannya bagaimana cara berdagangnya
Kita bisa memberantas ya yang namanya tengkulak dan rentenir dengan gagasan kepemimpinan bapak-bapak semua.
Problem pertanian di Jawa Barat memang adanya di petani.
Pendapatan petani kita nilai tukarnya.
Itu rendah sekali.
Jadi sebetulnya bagaimana meningkatkan kesejahteraan petani?
Pertama kali adalah, saya ambil contoh misalnya.
Petani gabah, petani padi.
Pada waktu dia panen, harga gabah kering panen itu dihargai 4.000.
Tetapi sebetulnya kalau kita berikan bantuan kepada petani untuk bisa diberikan mesin pengering.
Maka petani ingin akan bisa mengeringkan gabahnya menjadi gabah kering jual.
Nah, dari gabah kering jual ini harganya bisa naik dari 4.000 menjadi 6.000.
Itu adalah suatu insentif.
Dalam waktu yang hanya seminggu.
Itu salah satu.
Yang kedua memang Kang, petani itu kadang-kadang pada saat dia mau nanam, dia perlu uang.
Akhirnya ke bank nggak ada karena harus ada kolateral dan segala macam.
Akhirnya dia ke rentenir.
Nah, bagaimana mengatasinya?
Saya dengan Pak Saihu, saya mengatakan bahwa nanti kita akan bikin bank tani.
Sehingga para petani bisa pinjam uang kita daripada kalian. Paslon
Boleh menanggapi.
Ya, kami sebagai pemimpin.
Yang sudah berpengalaman, Pak, saya 5 tahun, Pak UU 2 periode.
Konsepnya adalah mengubah cara berdagang, Pak.
Selama ini mereka diatur dagangnya oleh tengkulak.
Nah, kita bersemangat mendigitalisasi menjadi digital commerce.
Jadi petani di Jawa Barat selama 5 tahun ke depan kita latih menerima pesanan online.
Di Bandung kita bisa memesan sayuran online ke petani Pengalengan.
Kalau kita lakukan di petani, yang tadinya harganya 4.000.
Dia bisa 7.000, di Bandung yang tadinya beli 11-12 ribu bisa turun ke 10.000.
Sisanya untuk ongkos kirim.
Maka di situlah berhenti yang namanya profesi tengkulak dengan konsep digital commerce.
Yang kedua, kami punya konsep kredit mesra berbasis masjid tanpa bunga, tanpa agunan.
Bagi hasil sampai 30 juta, syaratnya cukup ke masjid.
Dengan begitu tidak perlu ke bank jauh ke kota, cukup ke masjid di pengkolan desa.
Solusi kredit berbasis.
Masjid dikombinasi dengan itu.
Termasuk para petani.
Apa yang disampaikan Kang Emil persis.
Online itu upayanya adalah para petani akses ke pasar, akses ke modal.
Yang kedua saya kira yang harus ditingkatkan adalah bagaimana nilai tambah petani ini ditingkatkan.
Misalnya, para petani ini jangan dibiarkan jual cabai, jual terong di kebun.
Tapi dia harus siap dari kebun itu sudah dikemas.
Dan di situ ada nilai tambah.
Makanya kita memberikan suatu penyuluhan-penyuluhan bagaimana mengemas hasil produknya.
Yang di kebun jual curah menjadi jual yang sudah dipaket.
Ini salah satu.
Ditambah tadi online tadi saya setuju, ini sangat betul membantu.
Kita satu jalan dengan itu.
Saya kira inilah yang membuat kita akan lebih maju.
Pertama, pasangan Asyik insya Allah akan melanjutkan program Gubernur Kang Aher yang sekarang ini adalah KCR.
Kredit Cinta Rakyat.
Itu untuk petani sehingga mereka tidak terjadi.
Jerat oleh rentenir.
Yang kedua, kami akan memfungsikan Asyikpreneur sebagai wadah untuk mengatasi program-program pasca panen.
Bagi para petani yang akan dikelola oleh para
Terima kasih pasangan nomor 1.
Pasangan nomor 3 tetap di tempat.
Kita akan beralih ke pasangan nomor 2 untuk berinteraksi dengan pasangan nomor 3.
Terima kasih Kang Ajat, Kang.
Saya akan berbicara soal nelayan.
Pada umumnya mereka berangkat, kemudian kembali, dan mereka tuh kehidupannya masih balangsak.
Banyak hal hari ini dan besok harus kita perbaiki ini.
Konsep garis besarnya kira-kira seperti apa?
Kang TB, kalau soal nelayan itu berbicara masalah ikan.
Di Jawa Barat sebetulnya nggak begitu banyak.
Ikan di Jawa Barat itu.
Produksinya setahun dari ikan laut 2.260 ton.
Sedangkan ikan tawarnya itu 1,1 juta ton.
Ini ada suatu ketimpangan antara petani daratan sama petani pantai.
Yang dimaksud adalah petani pantai kan?
Nah, yang dimaksud dengan pantai biasanya pendapatannya kurang.
Biasanya petani nelayan harian, dia cuma melaut cuma satu hari.
Malam berangkat, pulang besok.
Sehingga pendapatnya tidak cukup banyak.
Yang kedua, dia tidak bisa melaut lebih jauh.
Nah, satu, kita harus diberikan satu infrastrukturnya.
Mereka harus kita berikan perahu-perahu.
Bantuan perahu-perahu perusahaan yang dibangun oleh koperasi.
Sehingga dia bisa melaut 2-3 hari.
Bahkan seminggu dan balik.
Yang kedua, ikan itu harus ada yang beli.
Kadang-kadang pasar tidak bisa melihat.
Tetapi untuk itu cold storage adalah sangat penting.
Karena untuk sustainable daripada pasokan ikan di Jawa Barat.
Silakan paslon 2 untuk menanggapi.
Kami mungkin boleh menambahkan, nelayan itu kan sangat tergantung pada alam.
Dan bisa hilang pada mereka sedang melaksanakan mencari nafkahnya.
Mungkin kita harus mendukungnya dengan atau mengembalikan dengan memberikan asuransi.
Dan kalau perlu asuransi keselamatan plus asuransi ketika misalnya ada ombak tinggi.
Samalah seperti petani ada Fuso.
Ketika Fuso itu kemudian ada asuransi mendapatkan setidaknya untuk makan.
Jadi ada dua asuransi.
Ada dua memang, ada asuransi keselamatan dan ada asuransi pendapatan.
Asuransi keselamatan ini KKP, Kementerian Perikanan dan Kelautan.
Sudah mulai mencoba memberikan asuransi kepada para nelayan.
Dan itu saya kira ranahnya KKP.
Sudah beberapa saat ini di stop.
Ini mungkin harus kita bangunkan lagi.
Ya. Tinggal.
Kita minta wewenangnya apa gubernur apa menteri.
Yang kedua, ada asuransi di mana mereka pendapatan.
Pada saat gelombang tinggi dia tidak bisa ke laut.
Dia nggak punya pendapatan, uangnya dari mana?
Justru di sini harus ada sistem logistik ikan nasional.
Terutama Jawa Barat.
Jadi pada saat ikan itu banyak, terutama di musim kemarau,
Nah, di musim gelombang rendah.
Itu kita beli sebanyak-banyaknya.
Dan kita tampung di cold storage.
Bahkan cold storage itu kita bisa nyimpan ikan itu 1 sampai 2 bulan.
Pada saat paceklik, ikan ini dikeluarkan.
Dan ikan itu masih punya nelayan.
Jadi dia bisa menabung ikan yang diambil dari laut saat banyak ikan.
Dan pada saat paceklik dia punya penghasilan. Silakan.
Kalau Bapak nanti sesudah saya jadi gubernur,
Harus ada tambahan, harus ada hadir di sana.
Karena ternyata berdasarkan data.
Saya di DPR itu rakyat Jawa Barat, khususnya nelayan Jawa Barat itu.
Mendapatkan fasilitas dari pusat itu sedikit.
Sedih sekali. Nanti kita negosiasi sama Ibu Susi aja. Iya.
Jadi saya ingin menambahkan apa yang tadi disampaikan oleh Pak Sudrajat.
Nelayan ini tidak semua oleh kebijakan daerah.
Contoh misalnya pembangunan pelabuhan, rencana pembangunan Patimban.
Justru akan melikuidasi yang namanya pelabuhan ikan di Patimban.
Jadi ini harus dipertimbangkan juga oleh presiden di pusat. Ya.
Saya kira koordinasi antara pusat dan daerah itu Sudah.
Habis waktunya. Terima kasih.
Terima kasih pasangan nomor.
Dua. Dan terima kasih pasangan nomor 3.
Sudah menyampaikan penampilannya kepada kita.
Dan sudah berinteraksi dengan tiga pasangan calon lainnya.